Sesuai dengan fakta. Nah, itu saja yang saya ingin hadirkan Pak JK itu, karena beliau kan yang terlibat di Perpres ya 2006 tadi kan.
Yang bilang bahwa harus banyak lebih banyak menggunakan gas, dan itu yang memang kita lakukan gitu loh.
Tadinya kan untuk kilang, jadi kilang kita tadinya ada surat terakhir dari Direktur Pengolahan bahwa membutuhkan 400 mm.
Nah, sekitar 400 mm itu sebetulnya dua kali apa yang kita pesan, 3 MPTA, tapi kita cuma pesan 1.
Nah, kan tadi LKPP juga sudah menyebutkan tendernya berlarut-larut. Nah, itu tidak terjadi.
Tadi Pak JK sudah menyampaikan bahwa Pertamina itu adalah entitas bisnis. Jadi kalau misalnya belum digunakan ya boleh diperdagangkan gitu loh.
Jadi dan pengadaannya pun bukan pengadaan seperti pengadaan di lembaga atau di departemen atau di kementerian.
Ini adalah entitas bisnis, jadi memang harus agile gitu loh.
Nah, itu saja tadi kan yang, dan kalau misalnya itu di tempatnya apa, instruksi itu sampaikan bahwa harus menggunakan gas atau gas harus tercapai 30.
Maka semua operasinya Pertamina itu harus menuju ke situ.
Jadi tidak ada apa namanya ada keinginan untuk kita import untuk didagang, bukan. Kita tuh inginnya untuk kebutuhan sendiri.
Tapi karena ada keterlambatan dan itu juga.
Dalam ketidak apa ya, saya sudah tidak lagi di Pertamina dan dimitigasi terus akhirnya dijual, ya itu sah-sah saja.
Itu kan ini entitas bisnis, jadi harus bisa berdagang.
Tadi Pak JK juga menyampaikan yang namanya perusahaan itu ada untung rugi. Tapi kalau rugi sekali itu dihukum.
Berarti semuanya nanti BUMN yang rugi dihukum. Itu saja konsekuensinya.
Tadi Pak JK sempat bingung kenapa ibu jadi terdakwa. Gimana tanggapannya? Karena kan cuma ngikutin instruksi.
Makanya ya pasti bingung Pak JK. Dia ngikutin instruksi saya, tapi dia yang masuk penjara, kan bingung jadinya.
Ya, itu cukup ya tadi. Udah untung, Bu, ya?
Ya dan sekarang sudah untung gitu ya.
Ya, itu saja, itu sudah diarah-arahin sama Pak JPU ya, nanti dimarahin saya.